Gimana ya caranya supaya aku bisa bawa Adriana ke pesta?
Di situ kan bisa diadu tuh.
Mana yang lebih bagus, mana yang lebih cocok buat Boy.
Pengen lihat gimana reaksi tamu-tamu nanti.
Mama cantik tahu.
Iya, Mama cantik.
Sekalian mau bicarain mengenai rencana pesta anniversary pernikahan kita.
Kok ngomongin itu terus sih, Pa?
Aduh, mama ini gimana sih?
Ini kan pesta ulang tahun 25 tahun pernikahan kita.
Pesta perak, Ma.
Iya juga sih, Pa.
Gak usah ngundang temen temennya si Boy.
Kayaknya itu cocok.
Biar kita lebih romantis, kita berdua aja.
Boy itu kan pasti pengen dong teman temannya datang ke pesta kita nanti.
Mereka kan udah deket banget.
Dan kita juga udah kenal sama mereka semua.
Lagian kalau mama mau undang Adriana juga boleh kok.
Enggak usah, enggak usah.
Maksudnya nggak usah, nggak usah.
Gak usah bikin acara acara kayak gitu deh, Mama gak suka.
Pokoknya gak usah deh.
Jangan-jangan bener nih.
Mama ada masalah ya sama Adriana ya?
Atau Mama udah nemuin sesuatu yang bikin Mama ilfil sama Adriana?
Aduh, Pa, bukan itu.
Pokoknya kan aduh udah berjuta juta kali deh.
Mama udah jelasin kan ke papa.
Kalau si Adriana itu sibuk.
Nah, dan sekarang mama juga sibuk.
Mama mau lanjutin kerjaan.
Udah dulu ya, Papa.
Itu lagi, itu lagi, itu lagi.
Undang aja Adriana.
Itu lagi, itu lagi.
Gimana ya caranya supaya aku bisa bawa Adriana ke pesta?
Di situ kan bisa diadu tuh.
Mana yang lebih bagus, mana yang lebih cocok buat Boy.
Pengen lihat gimana reaksi tamu tamu nanti.
Aku harus undang Adriana nih.
Tapi gimana dapetin nomor teleponnya ya?
Kok suaranya berisik banget?
Sekarang lagi di warung Babe.
Lagi ngumpul sama teman-teman.
Papa boleh nggak dapetin nomor handphonenya Adriana?
Apa?
Bapak mau undang dia untuk datang ke pesta anniversary pernikahan papa mama.
Lah, Pa, buat apa?
papah buat apa undang adriana
Gak mau undang Adriana.
Kalau kata mama, Adriana tuh lagi sibuk banget.
Mungkin aja kalau papa yang telepon, dia mau meluangkan waktu untuk datang.
Kayaknya mama emang sengaja deh gak mau ngundang Adriana.
Kan lagi kesel sama Adriana.
Percaya deh sama papa.
Papa cuma mengundang aja kok.
Kayaknya nggak usah deh ngundang Adriana, Pa.
Papa tahu kamu gak mau Adriana datang.
Tapi Adriana itu harus datang.
Supaya Reva bisa datang juga.
Karena kalau Adriana nggak bisa datang.
Mama gak mau Reva itu datang juga.
Iya deh, Pa.
Sekarang lo ikutin teknik drift yang gue lakuin.
Kalau gue nggak menang.
Tapi kalau nggak bisa,
Semoga beruntung ya, bro.
kamu pulang aja ya
Si Ian ke mana sih?
Bukan nungguin gua.
Malah dia pergi.
Ntar kalau ada kenapa-napa gimana?
Sekarang giliran lo. Giliran gue. Iya.
Woi, cowok lu gimana sih?
Gimana? Lo kalah kan?
Sekarang sesuai perjanjian.
Mas, yang bersih Mas ya.
Bebep, kamu tenang aja ya.
Aku gak bakal kepancing emosi kok.
Kalau aku ngeladenin.
Mending aku cuci mobil dia.
aku bantuin ya
kamu liatkan aku aja